Gubernur Jakarta Basuki Cahayapurnama mempertanyakan keabsahan peraturan Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo.
Terkait dengan cuti kampanye dan wewenang pelaksanaan tugas.
Ahok menilai aturan tersebut bertabrakan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Aturan Mendagri terkait dengan cuti kampanye menyebutkan bahwa pelaksana tugas atau PLT.
Boleh menandatangani anggaran pendapatan dan belanja daerah APBD.
Sementara menurut Ahok, kewenangan untuk menandatangani APBD ada pada gubernur.
Sebagai kepala daerah dan diatur dalam Undang-Undang Dasar 1945.
Ahok menjelaskan bahwa fungsi pelaksanaan tugas berbeda dengan pejabat.
Pejabat biasanya ditunjuk ketika kepala daerah sebelumnya berhenti dari jabatan.
Sehingga ada serah terima pembukuan.
Sementara PLT tidak melalui serah terima pembukuan.
Atas dasar perbedaan itulah kemudian Ahok mengajukan gugatannya.
Cuma yang saya mau pertanyakan, sah atau tidak?
Kata Mendagri sah, apa Permendagri bisa mengalahkan undang-undang.
bahkan mengalahkan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Itu sesuatu yang kita bisa berdebat.
Debatnya di mana? Ya di MK.